Pemerintah Indonesia melalui Kementerian Komunikasi dan Informatika.
Telah menerbitkan Peraturan Menteri Nomor 3 Tahun 2019.
Tentang pelaksanaan penyiaran simulcast dalam rangka.
Migrasi sistem penyiaran dari TV analog ke sistem penyiaran TV digital.
Hal ini juga disusul dengan terbitnya izin bagi Transmedia dan juga Metro TV.
Sebagai dua media pertama yang bisa melakukan siaran digital.
Di 12 provinsi di Indonesia mulai November 2019 ini.
Secara global, migrasi penggunaan TV analog ke TV digital.
Ditargetkan sudah selesai pada Juni 2020 mendatang. Kalau seluruh dunia sudah berpindah dari analog ke
Digital. Itu artinya penting dong. Artinya kalau yang tidak mengikuti salah sendiri kalau tertinggal. Yang kedua, seluruh factory industri pertelevisian sudah switch off karena mereka melihatnya ke depan, tidak ke belakang. Jadi peralatan-peralatan analog itu sekarang sudah tidak bisa, tidak diproduksi lagi.
Sangat sulit untuk mendapatkannya.
Jadi kita harus melihat ke depan.
Dan karena digital itu memungkinkan kita menghadapi masa depan gitu loh.
Digital adalah salah satu solusi untuk implementasi siaran yang lebih efektif.
Di ASEAN aja tinggal Indonesia.
Bayangkan yang di switch ke digital.
Bayangkan sinkronisasi dengan negara tetangga.
Karena frekuensi itu dia harus synchronize satu sama lain.
Connecting ke seluruh dunia.
Jadi kalau kita masih menggunakan analog.
Kemudian Singapura sudah ke digital.
Malaysia sudah digital.
Thailand sudah digital.
Filipina sudah digital.
itu tidak akan sinkronis frekuensinya dengan negara negara tetangga
Synchronize frekuensinya dengan negara-negara tetangga gitu.
Bahkan kemungkinan akan terjadi.
Efek-efek lain seperti interference dan apa.
Istilahnya di sana FM, kita AM.